Sejumlah warga desa Sumberjo, Kecamatan Wonomulyo,
Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Senin sore.
Saat seekor sapi sumbangan Presiden Joko Widodo ini.
Menolak dikeluarkan dari kandang.
Sapi berjenis simental dengan bobot 1 ton itu
Memberontak hingga membuat bangunan kandang bergoyang.
Dibutuhkan waktu 1 jam untuk menggiring sapi.
Yang diberi nama Bolot ini keluar dari kandang.
Bolot juga sempat sulit dinaikkan ke atas truk.
Yang akan membawanya ke tempat penyembelihan di Desa Bonde.
Tahun ini, sapi yang dibeli Presiden Jokowi.
Seharga 87 juta rupiah itu.
Akan dikurbankan di Desa Bonde.
Kecamatan Campalagian, Polewali Mandar.
Tim Liputan CNN Indonesia.